Dan saat Jakarta sedang dihebohkan dengan videotron yang memutar video porno,
Lain lagi dengan Kabupaten Sidoarjo.
Situs DPRD Kabupaten Sidoarjo juga kecolongan dengan tampilnya video porno.
Detik.com mengecek website DPRD Kabupaten Sidoarjo pada pukul 18.20 waktu Indonesia Barat.
Film porno Jepang berdurasi 49 menit itu terpasang di bagian video sebelah kanan bawah.
Di atas kanal galeri foto.
Ketua DPRD Sidoarjo, Sulamul Hadi Nurmawan menyebut video porno yang muncul di situs resmi Dewan.
Diduga disusupkan oleh pembajak.
DPRD langsung meminta pengelola situs untuk menghapus konten porno tersebut.
DPRD Kabupaten Sidoarjo minta maaf soal munculnya tayangan video porno itu.